Kita menunjukkan bahwa Indonesia mampu sebenarnya melaksanakan kegiatan-kegiatan internasional walaupun dalam masa pandemi.
Dari kegiatan yang pertama sekali dilakukan setelah 1 Desember kemarin Indonesia menerima presidensi G20.
Adalah pertemuan Finance Track dan Sherpa Track yang berjalan di Jakarta dan di Bali.
Nah, ini sebenarnya adalah wajah kita ini. Jadi starting point kita.
Sehingga ini sebenarnya menjadi pintu untuk membangun kepercayaan internasional gitu.
Dalam setiap proses protokol kesehatan yang diterapkan dalam setiap hal itu.
Itu tidak ditemui kasus COVID sama sekali.
Jadi artinya ini yang juga mendorong kepuasan para peserta bahwa Indonesia mampu menerapkan protokol kesehatan yang baik.
Satu tahun ke depan kita menyelenggarakan presidensi G20 ini dengan lebih dari 150 side event.
Di lebih 20 kota di Indonesia.
Ini sebenarnya adalah pintu bagaimana kita mempromosikan wilayah wilayah kita.
Bukan saja untuk orang datang untuk berwisata.
Tapi juga membuka peluang untuk orang melihat kesiapan Indonesia sebagai tempat investasi.